Gue harus bilang semua tentang Rena ke Andin.
Mas, kok diem aja sih? Aku lagi nanya loh.
Keterlaluan kamu, Elsa, ya.
Berani sekali kamu ninggalin anak saya sendirian di mall.
Dengarkan kata-kata saya.
Saya pasti akan buat perhitungan sama kamu.
Masalah Ricky aja udah bikin gue stres.
Ini sekarang Aldebaran malah ngancem gue.
Umurnya 5 tahun, rambutnya panjang.
Dan dia lagi pakai baju warna merah.
Pokoknya siapa pun yang menemukannya, saya akan kasih imbal.

Biar para pengunjung yang melihat.
Akan segera mengantar Raina ke sini.
Bagi para pengunjung Mall Puri Plaza.
Apabila menemukan anak perempuan berusia 5 tahun.
Bernama Reina Putri Alfahri.
Rambut panjang, memakai baju warna merah.
Mohon segera hubungi informasi.
Ada imbalan bagi yang menemukan.
Maaf Bu, kalau begitu saya permisi dulu.
Terima kasih banyak, Pak.
Ya Allah, Nak, Mama udah cariin kamu ke mana-mana.
Kan saya yang temuin Rena.
Saya boleh minta imbalannya?
Jangan keras kepala.
Bisa jaga kesehatan kamu.
Lahirkan anak kita dengan sehat dan selamat.
tapi terlalu cantik
aku sudah tahu
ada yang luar biasa
Aku nggak tahu ke mana.
Elsa bener-bener ya.
Aku baru titip dia tuh sebentar loh, Mas.
Aku cuma pengen ke toilet doang.
Udah gak usah ditelepon.
Yaudah kita pulang ya.
Belanjanya udah selesai kan?
Jemput saya di lobi ya.
Saya, Andin, Rena udah mau pulang soalnya.
Kamu kuat? Saya gendong ya.
Gak usah, Mas.
Aku kuat kok jalannya.
Mas, aku bisa.
Ma, aku pegangin mama ya.
Biar mama gak jatuh.
Bukan kesempurnaan yang membuatmu bahagia.
Tapi hati yang bahagia.
Yang membuat hidup terasa sempurna.
Ini udah papa siapin.
Ini buat Andin.
Dan ini buat Elsa.
Aku gak komunikasi sama Elsa.
Kalau nanti jadi kebawa emosi lagi.

kau tolong hubungin elsa ya
Tolong hubungin Elsa ya.
Nanti aku telepon Elsa ya, Pak.
Telepon Elsanya di kamar aja ya.
Kok di kamar di sini?

Aku mau sambil rebahan, Pak.
Makasih ya udah masakin.
Lo gak boleh takut sama.
Lo harus lawan Aldebaran.
Keren.
lo harus lawan aldebaran
Gue harus kasih tahu soal Ricky.

ma tadi aku di mall
Ma, tadi aku di mall.
Aku lihat Ricky, Ma.
Aku bener-bener takut banget, Ma.
Aku harus gimana?
Dan aku yakin Ricky itu akan balas dendam sama aku soal kebakaran rumah itu.

aku takut ma
Ternyata Ricky bukan hanya nakut nakutin aku.
Tapi dia juga bener-bener neror Elsa.
Dugaan aku benar.
Ricky akan melaporkan aku dan Elsa ke polisi.
Kenapa mama langsung mati?
Ini mama bener-bener udah gak peduli sama gue.
Mama udah gak peduli.
Aduh.
Kenapa belum ada kabar ya?
Mall pasti rame sekali.
Saya takut Rena diculik ya Allah.
Udah ma, Rena udah ketemu.
Dan yang nemuin Mas Al.
Ya Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, aduh syukurlah.
Mama seneng denger ya, Andin.
Yaudah kalau gitu.
Kalian cepet cepet pulang ya.
Mama sudah masakin. Kita buka puasa sama-sama.
Ini kan malam terakhir bulan Ramadan.
Iya, Ma. Ini juga udah di jalan pulang kok.
Yaudah, hurry up. Mama tunggu di rumah ya.
Ya Allah, alhamdulillah.
Ya, sakit perutnya.
Gak boleh sampai.
Ketahuan sama Nino kalau gue.

Aku
kan kamu bisa nembus nanti
Udah.
Gak usah deh sayang.
Sayang.
Juga kalau di.
Batalinnya sekarang.
Gak apa-apa.
Kan kamu bisa nembus nanti.
Habis Lebaran. Ya. Ya udah. Makasih ya.
Sekali lagi.
Perlu ke rumah sakit nggak?
Gak usah, sayang, gak apa-apa.
Aku udah baik-baik aja.
aku udah baik baik aja kok
biar kita langsung balik ya
biar kita langsung balik ya

Gak habis pikir sama kamu, Rick.

kenapa kamu gak pernah mau dengar kata kata om

Om minta kamu untuk diam di apartemen ini, bukan malah keluyuran seperti ini.
Aku cuma keluar sebentar kok.
Lagian.
lagian gak ada yang curiga sama aku kok

Ada yang curiga kamu bilang.
Tadi pagi Rafael datang ke rumah.

Dan dia udah sangat curiga terhadap kita.
Ya?
gak ada buktinya kan

Foto kamu pakai kapucong ini.

Ini oleh-oleh dari Rafael kan?
Om minta kamu sekarang ambil keputusan.
laporkan elsa dan mamanya
Laporkan Elsa dan mamanya.
Biar mereka terima hukuman.
Kita punya bukti yang kuat buat menjerat mereka.
bukan itu rencana aku
Bukan itu rencana.
Aku. Aku gak.
aku gak mau bikin elsa sengsara kenapa

elsa dan mamanya sudah melakukan tindak keminal terhadap kamu

Dia itu istri orang, Ricky.
Dia gak pernah cinta sama kamu.
Bahkan dia tega celakain kamu.
Pikir, Rick.
Om.
Intinya aku mau bikin Elsa tunduk sama aku.
Dan aku mau gunakan barang bukti yang kita pegang.
Untuk mengancam Elsa.
Supaya dia gak berkutik sama aku.
Supaya dia mau nurutin semua kemauan aku.
Om gak mau ikut-ikut lagi.
Om gak habis pikir sama jalan pikiran kamu.
Kita masih dipertemukan sama Ramadan tahun ini.
Idul Fitri tahun ini.
Oh iya, Papa juga udah bayar zakat fitrah tadi di masjid belakang.
Sekarang ini rumah.
Cuma tinggal kita berdua.
Rasanya baru kemarin kita.
Sahur, terawih sama-sama.
Sekarang tinggal kita berdua.
Jangan jadi sedih gini.
Kamu mau punya cucu dua.
Gak pakai bawa suasana.
Rumah kerasa sepi, Ma.
Cuma kita berdua.
Besok sudah Idul Fitri.
Dan setiap kali aku minta maaf sama papa.
Aku selalu merasa bersalah.
Karena masih banyak kebohongan yang sebenarnya aku pendam dari papa.
Kok jadi ikut ikutan sedih udah dong.
Setelah kita sama-sama.
Tapi aku belum bisa jadi istri yang baik buat kamu.
Lagi. Ini juga rendang buatan mama kamu.
Mama Sarah, ini enak sekali loh, Sa.
Aduh, pedasnya pas banget.
Papa cocok banget ya.
Bilang terima kasih ya.
Kamu harus makan banyak.
Enggak, Ma, aku cuma dehidrasi aja, kecapean.
Oh, kamu dehidrasi.
Doain ya, Ma, biar aku cepat.
Iya, pasti. Pasti Mama doain ya, Pak ya.
Kamu kalau kerja itu jangan terlalu capek ya.
Makan yang sehat.
Ya.
Iya, Papa benar.
Kalau orang itu stres atau kecapean, itu bisa ganggu kesuburan kamu.
Jadi susah hamil ya, Pak, ya?
Ya, betul itu.
kamu harus jaga sayang
kok baru disopin
Mau disuapin. Iya, kayaknya kalau disuapin banyak deh makannya.
Kan kasihnya ke situ. Iya.
terima kasih mak
Alhamdulillah sudah buka puasa ya.
Malam terakhir nih Ramadan.
Ada titipan renang dari papa kamu, Din.
Makanan favorit aku itu.
Suruh kasih Andin.
Biar ambilin nasi.
Op operan.
Mama kenapa, Pa?
Mama sakit, nak.
Eh, nggak usah.
Perempuan hamil itu pasti begitu.
Apalagi hamil muda.
Udah, gak usah khawatir.
Mending kamu temenin aja di kamar mandi sana.
Cuma sedikit mual.
Mau cobain rendang nanti?
Gak mau, Mas.
Tapi perut kamu harus diisi makan dulu ya.
Aku gak mau makan, Ma.
Aku mual.
aku mau amat
Tapi harus makan.
Yaudah pilih aja makanannya kamu mau makan.
Mau makan nasi rendang aja.
Tapi maunya disuapin, Mas.
Saya bawain makan.
Harus habis semuanya.
Kenapa lagi Andini Karisma Putri?
Tadi bilang katanya saya yang suruh suapin kamu.
Sekarang udah saya mau suapin, kamu gak mau makan.
Aku gak mau pakai sendok garpu.
Aku maunya pakai tangan.
Ya udah kalau nggak mau nggak usah makan.
Ya udah, pakai tangan ya.
Udah cuci tangan? Udah.
Yang lagi hamil.
Gara gara Andin hamil.
Pak Bos langsung berubah jadi kucing anggora.
Andin minta 1000 candi langsung dikasih kali sama Pak Bos.
Bukan lagi, Mbak.
Jadi pengen hamil deh.
Mau hamil, mau hamil.
Nikah dulu baru hamil.
Iya, maksudnya gitu.
Nikah dulu baru hamil.
Gak boleh ngegas.
Mau dikasih tahu.
Bu, lihat deh, Bu.
Adanya mami lagi di mana?
Kiki sama Mbak Mirna mau minta izin main sama tetangga malam takbiran gitu, Bu.
Udah gak.
Jadi mau takbiran bareng.
Boleh ya, Bu.
Udah, jangan lama-lama ya.
Jangan lama lama tapi.
Jangan jauh-jauh mainnya juga ya.
Malam ini Rena tidur sama Oma ya.
Karena mama kan lagi mual-mual.
jangan malem malem ya
Iya, aku nggak mudik, Ki.
Asih enggak mudik.
Sama Siti juga.
Kalau gitu nanti Kiki mau ngajak kalian.
Malamnya itu kan malam takbiran.
Nah, Kiki mau ngajakin makan bakso.
Wah, banyak duit loh, Ki.
Tapi tunggu aku ngerjain rumah dulu.
Biar bisa keluar.
Oke, siap dong.
Pak, pak, pak.
Kenyang juga buka puasa di akhir Ramadan ini.
Besok udah gak puasa lagi.
Jadi Uya bisa nikmatin kopi buatan Ayang Kiki.
Semoga Allah terima amal ibadah puasa Uya di tahun ini.
Ini nih yang Uya demen.
Indonesia negara hukum.
Bibir dikulum di atas batu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uya punya tebakan.
Pohon-pohon apa yang adanya di pas Lebaran aja?
Ya ilah kecil.
Buset, udah salah.
durung ke mana dong
Jawabannya adalah pohon maaf lahir dan batin.
Oke dah kalau begitu lanjutin lagi, lanjutin.
Buat warga-warga kita semua ya, Cang ya.
Malam takbiran begini.
Di saat semuanya pada kumpul sama keluarganya masing-masing.
Aku cuma sendirian begini.
Ah.
Aduh, kamu akhirnya datang juga.
Mama pikir kamu sibuk terus.
Enggak dong, Ma. Aku tadi buru-buru pulang.
Terus kan aku juga udah janji sama mama.
Mau buka puasa bareng.
Lagian tadi juga aku buka puasanya.
Cuma minum air doang, Ma.
Mama masak banyak buat kamu.
Udah gitu mama bosan di unit melulu.
Sendirian, makanya mama datang ke sini, duduk sini.
Yaudah, kita makan.
Rapi gak sih?
Kamu tuh udah nanya berkali-kali, tau gak?
Ya takut berantakan kan gak enak ketemu orang tua.
Ya kalau ganteng sih biasa aja, cuman.
Ya ampun, Michi.
Kangen banget Mama.
Aku juga kangen banget sama mama.
Tambah cantik aja deh.
Mama sehat-sehat kan?
Alhamdulillah sehat. Kamu sehat kan, Nak?
Kenalin tante, saya.
Kenal, Tante. Kamu gak pernah cerita ya?
Ya udah kalau begitu langsung aja itu.
Koper boleh saya bawa deh.
Kamu baik banget.
Mau nambah lagi nggak?
sampai sembilan bulan ya mas
Suapin aku terus.
Eh, kenapa perutnya?
Rendangnya agak pedes kan?
Ya udah ke dokter ya.
Ngapain harus ke dokter? Nggak usah.
Ya kan sakit perutnya. Ya,
Ya tapi kan gak apa-apa harus ke dokter dong, Mas.
Kalian boleh nambah sesuka hati kalian.
Kalian bungkus berapapun silakan.
Aku penasaran deh, kok kalian baik banget sih?
Kalian tahu ndak kalau teh
Kita dikasih 10 kali lipat dari gaji itu kan. Wah, rezeki nomplok tuh. Aku juga mau dong.
THR 10 kali lipat. Aku juga. Aku juga mau. Emang kalian berani?
Iya, kalau dikabulin, kalau dipecat.
Udah gak usah aneh-aneh daripada ntar kalian hilang loh.
Iya, makan deh.
Pada makan deh. Makasih ya Angga udah ngerepotin Michi.
Gak apa-apa, Tante udah biasa.
Kamu apaan sih? Siapa juga yang saya ngerepotin?
Kamu tuh ya.
Sakit. Ya udah kan bercanda.
Mama telepon Tante Rosa dulu ya.
Rena cantik, anak cantik.
Apa dia udah balik ke Indonesia?
It's been a while ya. Udah lama kita nggak kontekan. Apa kabar kamu?
Iya, aku sehat. Kamu gimana?
Eh, aku di Jakarta loh. Ini lagi on the way pulang.
Ah, bener dugaan aku, kamu udah di Jakarta. Aku kabar baik, kabar baik. Good to hear, kamu udah di sini lagi.
Iya, aku juga senang banget, kangen banget. Eh, kita kumpul-kumpul yuk, halal bihalal.
Maunya sih gitu. Aku ngomong dulu nanti ya sama Michi ya.
Oke kalau gitu.
Eh Ros, Aldebaran sama Andin kabarnya gimana?
Mereka berdua baik. And you know what? Andin lagi hamil. Aku mau punya dua cucu.
Wah, selamat ya Ros. Aku ikut seneng dengernya.
Oke Ros, nanti kita berkabar ya. See you. See you, bye.
Nggak berasa, besok udah mau Lebaran aja.
Siapa-siapa ya yang mau gue ucapin selamat Hari Raya Idul Fitri?
Adik kesayangan gue, Andin.
Saya ambil air putih dulu buat kamu ya.
Dari banyak hal yang gue syukuri, persahabatan kita lah yang paling gue syukuri.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, Andin. Mohon maaf lahir dan batin.
Iya Kak, sama-sama Kak. Tapi kayaknya kecepatan deh, kan acaranya besok.
emang ada apa sih
Emang ada apa sih? Gimana ya gue ngomongnya ya? Jadi gini.
Hasil tes apa ya?
Oh iya, Nin. Baru-baru ini Rena tes apa ya?
Tes, tes gimana maksudnya?
Ya itu dia, Din. Gue juga penasaran.
Jadi gue nggak sengaja dengar pembicaraan Michelle sama Angga soal Rena tes gitu.
Tapi gue juga nggak tahu Rena tes apa. Makanya gue nanya lo.
Ya gue khawatir aja, Din, kalau Rena sakit.
Oh, aku rasa Rena baik-baik aja sih. Rena juga nggak sakit. Mungkin kamu salah dengar kali, Kak.
Hmm, ya. Mungkin emang gue salah denger kali ya.
Oh iya, Nin. Sekali lagi selamat Hari Raya Idul Fitri ya bersama keluarga lo.
Iya, gitu, Kak.
Diminum dulu ya.
Mas, tadi Kak Rafael nelfon aku.
Dia bilang dia nggak sengaja dengar obrolan Angga sama Michi.
Ternyata mereka lagi ngebahas soal tes.
tes apa ya
ternyata dia lagi nangis
Tes apa?
Ya?
kok mereka lebih tau daripada aku aku aja gak tau apa apa
ternyata dia lagi nangis
Tahu apa-apa.
Ya Allah, apa hari ini benar-benar saatnya gue harus bilang semua tentang Rena ke Andin?
mas kok diem aja sih aku lagi nanya loh
Aja sih, aku lagi nanya loh.
Ternyata mereka lagi ngebahas soal tesnya Reina.
Tes apa ya?
Kok mereka lebih tahu?
Daripada aku. Aku aja nggak.
Tahu apa-apa. Ya Allah.
aku langsung pernah menangis kan

Kalau misal tahun depan.
Pasti kita dapat 10 kali lipat lagi THR.
Terus tahun depan lagi gitu lagi hamil lagi.
Terus tahun depannya lagi kita ini lagi.
Kali aja pasti kita di kampung bisa beli tanah.
Sak ombo-ombone makne lah pokoknya.
Lu pikir Andin kucing apa beranak mulu?
Tiga tahun berturut-turut, ya nggak mungkin lah.
Kasian juga kan.
Suaranya Pak Bos tuh.
Tolong ambilin kursi rodanya Andin.
Aduh ya Allah, mudah-mudahan.
Kandungannya gak kenapa-napa.
Bisa kan? Pelan pelan.
Pelan-pelan.
Sampai jumpa.